Ya, aplikasi pinjaman online ilegal kian meresahkan, terjerat lintah darat masyarakat harus dirundung ketakutan.
Akibat teror usai tak mampu membayar bunga pinjaman yang melambung tinggi.
Bagaimana pengusutan terhadap maraknya pinjaman online ilegal ini kami bahas dengan
Kombes Pol Wisnu Hermawan, Wadir Tipideksus Bareskrim Polri.
Selamat pagi, Mas.
Pak Wisnu, sejauh ini sudah sampai mana pengusutan terhadap kasus pinjaman online ilegal berbasis aplikasi ini, Pak?
Baik, jadi Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim telah mengumpulkan dan menginventarisir.
Seluruh kegiatan penindakan terkait dengan pinjol di seluruh Indonesia.
Diketahui di Yogyakarta, Jawa Barat, Metro Jaya, bahkan di Pontianak pun.
Telah mengungkap beberapa perkara.
Kami telah mengumpulkan kurang lebih sebanyak 350 kasus terkait dengan laporan tersebut.
Ada baru 90 kasus yang menjadi atau sudah dinaikkan ke sidik.
Lebihnya masih dalam proses penyelidikan.
Ini kita masih mengembangkan.
Karena bagaimanapun juga.
Tim yang menindak di berbagai daerah.
Berkonsultasi dengan kami.
Dengan perkembangan pendanaannya maupun atasnya itu, seperti itu, Mas.
Hasil temuan tersebut ini berdasarkan penelusuran dari Bareskrim.
Atau ada aduan dari masyarakat juga, Pak?
Jadi kami mendapatkan dua informasi.
Pertama dari laporan masyarakat.
Adanya masyarakat yang diancam.
Kemudian meminjam pinjaman yang bunganya luar biasa.
Kemudian tidak sesuai dengan sponsor ataupun pemberitahuan sebelumnya.
Itu kami terima, Mas.
Tapi pun kami juga penyelidikan.
Nah, penyelidikan terkait dengan hal tersebut.
Dan di Barreskrim sini.
Melakukan kegiatan-kegiatan koordinasi dengan lintas sektoral.
Dengan Bank Indonesia.
OJK, dengan PPATK.
Tidak cuma para debt collector saja yang Mas sampaikan tadi.
Pinjolnya ditutup, tumbuh lagi.
Kalau tutup tumbuh lagi.
Kalau nggak salah saya mendengar dari apa.
Informasi dari OJK.
Sekitar ada 3.500 pinjol yang tutup di tahun 2015.
Di tahun 2021 ini ya sudah ada 1.700.
Kami dari Barreskrim dan stakeholder yang lain.
Bukan upaya bagaimana menutup jalannya.
Tersebut. Karena kita ketahui, Mas.
Bahwa pinjol tersebut ada pembayaran.
Sekarang kita mencari solusinya.
Jalan itu kita tutup.
Jangan pinjolnya saja ditutup.
Nanti tumbuh lagi.
Tapi apa yang menjadi jalan untuk pembayaran uang.
Dan terima uang pun kita akan tutup.
Kita sudah mengetahui bahwa Pak Jokowi telah memerintahkan.
OJK untuk menutup sementara izin pinjol.
Karena berbasis aplikasi.
Jadi memang sulit ya untuk menelusuri jalan tersebut.
Menutup jalannya, itu transaksinya.
Oke, Pak Wisnu, ini tadi Pak Wisnu sempat mengatakan.
Sudah ada pinjol yang ditutup kemudian buka lagi.
Terus berulang kembali seperti itu.
Sebetulnya kalau melihat dari hasil penelusuran.
melihat dari hasil penelusuran
Atau yang membiayai pinjol ini datang dari mana, Pak?
Nah, itu yang kita kembangkan sekarang.
Waktu beberapa yang lalu.
Memang kita selalu menjadi pemadam kebakaran.
Ada pinjol kita operasi.
Ada pinjol ilegal saya tangkap.
Tapi tidak ke atasnya.
Nah, sekarang kami mencoba untuk meningkatkan.
Kapan, apa pendananya?
Kami sudah menemukan bagaimana beberapa perusahaan yang remiten.
Jadi sebelum pinjol itu.
Memberikan uang atau menerima uang dari pengguna masyarakat.
Ada namanya perusahaan namanya remiten.
Yang dia menerima uang dari pinjol.
Dari perusahaan-perusahaan pinjol.
Dan menyerahkan ke masyarakat.
Demikian pun masyarakat menerima.
Kirimkan uang itu ke perusahaan tersebut.
Baru dikirim ke pinjol.
Itu kita sudah temukan apa namanya bisnis prosesnya.
Sekarang kita menemukan lagi.
Mengembangkan kepada siapa pemodalnya.
Pemodal dari pinjol-pinjol tersebut.
Kami menduga ada dugaan bahwa beberapa pemuda tersebut.
Dari warga negara asing.
Ini kita lagi dalamkan, dalami.
Mudah-mudahan dalam waktu ke depan.
Pemodal ya, yang penerima uang itu.
Yang memberikan modal itu.
Dan yang memberikan masukan terhadap pinjol pinjol tersebut.
Kita dapat ungkap.
Oke, ada dugaan dari warga negara asing.
Negara mana, Pak?
Dan apa sebetulnya tujuan target dari melakukan Ventura?
Yang akhirnya berujung pada petaka kepada banyak orang.
Di dalam negeri di Indonesia?
Ya, kami belum bisa menyebutkan negara mana ya.
Namun kami masih mendalami.
Karena data yang kami terima dari teman-teman dari lintas sektoral.
Baik dari PPATK maupun dari BI.
Ada dana yang masuk dari luar negeri.
Kita masih dalami ya.
Mungkin beberapa waktu ke depan.
Baru kita akan ungkap.
Sehingga pengungkapan terkait pinjol ilegal ini.
Lengkap dari awal sampai akhir.
Itu siapa pemodalnya.
Mohon waktu untuk bisa mengungkap dalang atau leadernya.
Dari pemain-pemain pinjol ilegal ini.
Baik, Pak Wisnu, ini kan terkait dengan pinjol.
Kita sama-sama ketahui ya.
Untuk pinjol yang mungkin terdaftar di OJK.
Ini bisa diketahui oleh masyarakat legalitasnya.
Tapi kalau pinjol ilegal ini.
Benar-benar legalitasnya tidak diketahui.
Namun masyarakat juga.
Karena legalitasnya yang tidak diketahui ilegal ini.
Masyarakat yang menjadi korban.
Kerap takut untuk melapor.
Nah, sebetulnya bagaimana posisi para korban ini?
Yang sudah terjerat pinjol ilegal.
Apakah mereka juga bisa terancam jerat pidana?
Karena mengambil pinjol yang tidak memiliki legalitas.
Begini, itu beda pada sistem.
Masyarakat sudah meminjam uang dari pinjol.
Itu hak keperdataan.
Saya tidak mau masuk ke dalam ranah itu.
Yang kita ungkap dalam proses pidana adalah.
Bagaimana pinjol tersebut melakukan kegiatan.
Melakukan tindakan pidana.
Ancaman, pengiriman foto-foto yang asusila.
Nah, itu yang kita ungkap di sini, Mas.
Bukan masalah pinjam meminjamnya.
Itulah ranah keberatan.
Silahkan digugat di pengadilan perdata.
Terkait dengan pinjam meminjamnya.
Namun yang kita ungkap dalam proses pidana ini adalah.
Bagaimana si pinjol-pinjol tersebut tanpa izin.
Atau tanpa izin dari OJK.
Melakukan kegiatan pinjaman online.
Bahkan mereka melakukan tindakan-tindakan yang di luar.
Dilakukan oleh sesuai dengan hukum tindak pidana.
Gambar-gambar porno gitu ya.
Wajahnya ada wajah yang meminjam.
Dannya adalah apa?
Pada orang lain mengambil dari Google gitu ya.
Tanpa sepengetahuan si peminjam.
Ambil semua data dari handphonenya gitu ya.
Disebarkan tempat lain.
Nah, itu yang kita ungkap, Mas.
Bukan masalah pinjam meminjamnya saja. Gitu.
Jadi transaksinya sendiri.
Sebetulnya tidak menjadi ranah pidana.
Antara pinjol tersebut dengan orang yang meminjam begitu ya.
Nah, ini terkait.
Menarik juga soal penelusuran penyalahgunaan akses atau data.
Karena kan sebetulnya sudah ada perjanjian dari awal ya.
Antara pinjol dan juga konsumen.
Untuk memperbolehkan pinjol tersebut masuk mengakses data-data konsumen.
Nah, sebetulnya jika terjadi penyalahgunaan akses tersebut.
Apa yang akan disangsi?
Apa yang akan diberikan kepada pinjol ilegal?
Oh, jadi begini.
sesuai dengan pasal tiga puluh tiga puluh dua
32, 34, 35 Undang-Undang ITE.
Terkait namanya illegal access dapat dikenakan pidana.
Zamannya 12 tahun.
Tadi kan sampaikan bahwa boleh mengakses.
Tapi tidak boleh menyebarkan.
Ya kan gitu, Mas.
jadi boleh mengakses tapi tidak boleh menyebarkan
Itu dilakukan oleh pinjol-pinjol ilegal tersebut.
Apabila masyarakat tersebut tidak membayar sesuai waktunya.
Bahkan tidak membayar bunganya.
Mereka mengeksplor, menyebarkan kepada nomor-nomor kontak.
Yang ada di teleponnya si peminjam itu.
Dengan gambar-gambar ataupun nada-nada ancaman.
Itu yang dilarang oleh pidana.
Makanya kami sampaikan bahwa apabila pinjol itu jelas ilegal.
Ya, pasti dia datanya alamatnya berbeda.
Kemudian tidak ada tempat untuk pengaduannya.
Itu kita, saya itu pinjol pasti pinjol ilegal itu.
Kalau pinjol legal yang 106 ini.
Ada datanya.
Ada kantornya di mana.
Kemudian siapa penanggung jawabnya.
Nomor teleponnya siapa.
Kalau pinjam ilegal.
Sepertinya kita nggak pernah ungkap.
Dia nggak pernah dapat tuh.
Ternyata setelah kita lakukan penyelidikan dalam.
Kita tangkap tuh.
Apakah jika terjadi unsur pidana dalam pinjaman online ilegal,
Begitu ada penyalahgunaan data dan lain-lain.
Karyawan di kantor pinjol tersebut ini akan menjadi sasaran hukum juga?
Atau hanya pemilik dan Ventura saja?
Dalam proses pengungkapan pidana.
Kita melihat peran masing-masing.
Ya, kita lihat bahwa kemarin.
Teman-teman dari Polda Jabar.
Polda Metro Jaya.
Yogyakarta menangkap begitu banyak ya.
Bekerja sebagai debt collection.
Kita akan lihat perannya masing-masing ya.
Kalau dia memenuhi unsur tindak pidana.
Tentunya kita naikkan status tersangka.
Namun kalau dia cuma pekerja saja,
Karena diperintahkan oleh si pemilik ataupun si penguasa yang punya uang.
Ini akan kita jadikan saksi.
Gimana proses penyidikannya, Mas?
Kami dari ke sini.
Persilahkan kepada masing-masing direktorat.
Tindak Pidana Ekonomi masing-masing Polda. Nah,
Mendalami masing dari tersebut. Baik.
Pak Wisnu, ini kalau kita melihat ya secara visual.
Bagaimana kondisi kantor pinjol yang saat ini ditampilkan di televisi.
Nampaknya jumlah karyawannya sangat besar.
Banyak juga perlengkapan perlengkapan lain.
Itu sangat sudah terinstal dengan baik di sana.
Ini artinya kan antusiasme masyarakat cukup besar ya.
Untuk kemudian menarik pinjaman online ilegal ini.
Bagaimana kemudian pihak kepolisian bisa melihat maraknya?
Masyarakat yang tertarik untuk mengambil pinjaman online legal.
Dibandingkan mereka yang memilih untuk melakukan pinjaman secara benar.
Begitu di bank ataupun pinjaman online.
Yang memiliki legalitas di OJK.
Ya, lagi karena kebutuhan masakan begitu cepat dan ringan ya di pinjol itu ya.
Waktu berapa menit atau berapa jam bisa menerima beberapa tanpa ada.
Ya kan, itu memudahkan sekali ya.
Betulnya kalau kita mendengar dari informasi dari teman-teman dari OJK.
Bahwa depan mungkin dunia digitalisasi mungkin lebih akan berkembang.
Namun masalahnya kan disalah artikan.
Mana ada kita pinjam uang satu hari per 1% umpamanya.
Jadi 30 hari 30%.
Nyaman kayak apa?
Dari ketentuan dari Bank Indonesia.
Nah, itu yang menjadi masalah, Mas.
Bahwa kita tentu dalam hal ini.
Polri dan instansi terkait dari BI atau JK itu selalu mengedukasi masyarakat.
Gunakanlah jalur-jalur yang benar.
Gunakanlah pinjaman-pinjaman yang sesuai dengan aturan hukum.
Ini kan kita lihat datanya bahwa ada 106 pinjaman online yang telah didaftarkan di OJK.
Ya, pinjam saya di situ, Mas.
Masih ada 106 lagi.
Maksudnya meminjam tempat-tempat yang legal.
Juga kita bisa pinjam juga BPR, bank. Saja.
Tetapi yang penting adalah itu sesuai aturan hukum yang berlaku.
Karena begitu dia tidak sesuai aturan hukum yang berlaku.
Dengan melakukan proses tindak pidana.
Edukasi penting sekali dalam hal ini, Mas.
Sangat penting ya edukasi agar tidak terjerat iming-iming palsu pinjol ilegal.
Mungkin terakhir Pak Wisnu.
Bagaimana kemudian, ini kan sudah banyak masyarakat yang ketakutan diteror oleh pinjol begitu.
Karena akses datanya diretas.
Kemudian juga ancaman ancaman teror lainnya.
Bagaimana kemudian Barreskrim Polri memastikan akan memberikan perlindungan kepada para korban-korban pinjol ini?
Bagaimana mereka harus bertindak karena sudah terlanjur begitu terjerat pinjol ilegal?
Jadi beberapa waktu lalu pimpinan Polri, pimpinan dari OJK, pimpinan Bank Indonesia.
Dan pimpinan dari Kominfo berdiskusi bertemu dan di bawah di arahan Presiden bahwa kita bersama-sama menanggulangi maraknya pinjol ilegal.
Nah, sekarang bagaimana apabila masyarakat sudah pinjam dan datanya terambil.
Kita berusaha, stakeholder yang ada untuk mengamankan segala.
Data yang ada. Tidak berkembang lagi.
Makanya kami mendapatkan perintah dari pimpinan kami untuk kita bisa menanggulangi secara utuh.
Dari mulai awal sampai akhir.
Mulai dari sampai pendananya.
Supaya tidak ada kejadian seperti ini lagi.
Ke depan pinjol pinjol ilegal ini tidak lagi.
Hanya Presiden menyampaikan untuk menghentikan sementara.
Saya.
Kami Bareskrim dan BI.
Akan melihat bagaimana ada sistem pembayarannya.
Kita akan bagaimana merubah atau membuat regulasi yang baik.
Supaya semua data tersebut terekam.
Ini yang menjadi concern kita.
Untuk bisa bersama sama dengan stakeholder yang ada.
Membuat pinjol ini menjadi pinjol yang benar.
Dan bermanfaat dan tidak lagi disalah. Demikian.
Baik, Pak Wisnu, semoga dialog pada hari ini bisa memberikan harapan.
Memberikan pencerahan kepada para konsumen pinjaman online di Indonesia.
Termasuk mereka yang saat ini sudah ketakutan.
Karena datanya diretas.
Kemudian juga diteror dengan berbagai cara.
Oleh pinjol ilegal karena tidak mampu membayar bunga selangit.
Yang tidak sesuai dengan kesepakatan.
Semoga ini bisa memberikan pencerahan bagi mereka.
Terima kasih Bapak Kombes Pol Wisnu Hermawan.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Salam sehat, Pak Wisnu.